Tidak sedang bercanda, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut banyak oknum kepala daerah memanipulasi data orang miskin.
Orang-orang yang berkeringat saat pilkada dimasukkan ke data orang miskin untuk mendapat jatah bansos.
Alhasil orang-orang yang benar-benar miskin tidak kebagian.
Dilansir cnnindonesia.com, Sri Mulyani mengungkap ada oknum pimpinan di daerah memasukkan masyarakat ke dalam kategori miskin.
Tetapi bukan karena orang tersebut benar-benar miskin, tapi karena berjasa dalam memberikan suara di pemilihan.
Bendahara negara ini juga menambahkan manipulasi data kemiskinan itu merupakan konsekuensi dari sistem demokrasi bebas yang dianut Indonesia.
Desentralisasi yang membuat Pemda bisa mengelola daerahnya sendiri juga menjadi pemicu.
Kementerian Keuangan bersama Bappenas mendorong Badan Pusat Statistik untuk segera
Menyelesaikan pendataan melalui program registrasi sosial ekonomi yang ditargetkan rampung pada pertengahan tahun.
Sri Mulyani menilai ini bukan pekerjaan yang tidak mudah lantaran untuk memulai pengumpulan data secara menyeluruh dan terpusat saja butuh 2 tahun.
Pasalnya masih ada menteri-menteri yang menginginkan data-data itu hanya di bawah kementerian atau lembaganya.